Artis dan pedangdut Ridho Rhoma kembali ditangkap petugas kepolisian dari Satres Narkotika Polres Pelabuhan Tanjung Priok.
Di salah satu apartemen di kawasan Jakarta Pusat.
Dan ini bukan kali pertama Ridho Rhoma terjerat kasus narkoba.
Satres Narkotika Polres Pelabuhan menangkap Ridho Roma pada Kamis lalu di sebuah apartemen.
Di bilangan Jakarta Pusat dengan barang bukti pil ekstasi.
Hingga Minggu malam, pedangdut Ridho Rhoma masih ditahan di Mapolres Pelabuhan untuk menjalani pemeriksaan.
Jurnalis Transmedia Mahardika Prakasya Satya melaporkan.
Rencananya hari Senin sekitar pukul 10 pagi, pihak Polres Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara akan menggelar rilis.
Dan melakukan gelar perkara kasus narkotika yang kembali menjerat anak Raja Dangdut Rhoma Irama ini.